Pemerintah Kabupaten Cianjur telah mengajukan anggaran kepada Kementerian Keuangan melalui Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Untuk memberikan bantuan kepada rumah yang rusak ringan, rusak sedang, dan rusak berat akibat gempa.
Jika telah disetujui pemerintah, maka proses rehabilitasi bisa segera dimulai.
Bupati Cianjur Herman Suherman telah mengajukan anggaran untuk perbaikan 24.107 rumah yang terkena dampak gempa pada Senin 21 November kemarin.
Rinciannya adalah 11.203 rumah rusak ringan dengan plafon 10 juta rupiah, 7.273 rumah rusak sedang dengan plafon 25 juta rupiah,
Serta 5.631 rumah rusak berat dengan plafon 50 juta rupiah tiap rumah.
Bantuan akan diberikan secara langsung melalui rekening BPBD Kabupaten Cianjur kepada warga setelah terverifikasi oleh tim.
Sementara untuk rumah yang rusak berat, terdapat dua metode yang bisa dilakukan.
Setelah mendapat asesmen dari tim survei, kami persilahkan warga masyarakat untuk segera memperbaiki yang rusak ringan maupun rusak sedang.
Yang mana plafonnya, anggarannya sudah ditentukan.
Yang rusak ringan mendapat bantuan
Juta.
Yang rusak sedang mendapat bantuan 25 juta.
Tentunya sesuai nanti setelah diverifikasi ke lapangan.